Gak usah, Bang.
Mana berani saya menghina Bang Udin.
Terus kenapa lo nolak duit gua?
Saya nggak jadi nolak deh, Bang.
Ngumpet di mana, Bang?
Aku juga bingung, Tis.
Mendingan ngumpet aja di rumah saya.
Polisi itu kan nggak tahu di mana rumah saya.
Kalau aku ngumpet di rumah kau.
Orang-orang sudah banyak yang lihat.
Kalau aku jalan sama kau.
Macam mana kau? Iya.
Kalau mereka tahu Bang Patar jalan dengan saya.
Saya kan tukang ojek.
Bisa jalan dengan siapa saja. Tis, tis.
Mereka akan menduga kalau aku ngumpet.
Di tempat kau itu pasti itu.
Mungkin bapak kau.
Pernah bilang sama kau.
Tempat yang aman untuk sembunyi.
Gak pernah dicari polisi.
Jadi nggak pernah bilang ke saya.
Di mana tempat ngumpet yang aman?
Ya sudahlah.
Siapa tahu nanti aku dapat inspirasi.
Gak percuma, Ma.
Tati masih dengerin.
Iya, lu dengerin tapi kagak mau nurut.
Lu lebih percaya sama laki lu diketimbang emak.
Keluar kuping kiri.
Tati gak ngerti omongannya emak.
Pan udah kebukti.
Si Ojak sama sama bapaknya.
Buah tuh jatuh kagak jauh dari pohonnya.
Mak kok jadi ngomongin buai?
Itu perumpamaan, Tati.
Apa aku aman sembunyi di sini?
Tapi di dalam rumahnya Ojak.
Itu maksud aku.
Bang Patar bilangnya di sini.
Harusnya Bang Patar bilangnya di situ.
Aku ini sedang dikejar-kejar sama polisi.
Nggak ada waktu berdebat sama kau.
Sok atuh silahkan.
Bang Patar masuk.
Tapi nanti kalau tak ada ojek di dalam bagaimana?
Bagus, berarti aman, gak ada yang tahu.
Nanti cuma sama aku, sama istrinya saja di dalam.
Ada fitnah nanti.
Sudahlah, ke tempat si Babe saja.
Eh, aku belum naik ini.
Bukannya tadi nyariin Bang Patar.
Bang Patar bukan penjahat.
Dia nurut tuh polisi.
Gue juga mau bilangin lu baik-baik.
Utang lu udah banyak.
Biar modal gue kagak habis.
Eh, mau ke mana lu?
Kagak jadi mau ngutang kopinya. Nih, ngutang.
Waduh, sama aja dong.
Kata bapak saya, kalau sepi berarti nggak ada orang, Bang.
Tak usahlah kau kutip kata bapak kau.
Anak belum sekolah pun sudah tahu itu.
Oh, saya baru tahu, Bang.
Kalau anak sekolah tahu kalau di rumah Babeh nggak ada orang, Bang.
Sudah bang, sembunyi sana.
Mumpung rumahnya kosong, tuh pintunya aja dikunci.
Bagaimana aku masuk ke dalam kalau pintunya ditutup?
Iya ya. Ayo Bang, kita cari tempat lain aja.
Ma, Bang Ojak.
Ya udah, jangan nangis mulu.
Udah sini, temenin Mak cari si Patar.
Dia kan banyak kenalannya tuh polisi.
Kan udah nikah. Kenapa
Masih mau dikenalin sama polisi kenalannya Bang Patah.
Bukan mau ngenalin elu.
Lo nggak punya kerjaan negor gua?
Punya, Bang. Kerjaan saya ngojek.
Enggak, Bang, saya baik beneran.
Kalau gitu gue naik.

jaya banget lu juga
Aku sembunyi.
Tisna, masjid itu rumah Allah.
Jadi nggak mungkin ada orang jahat di rumah Allah.
Kata bapak saya, polisi itu bukan orang jahat.
Ya memang bukan orang jahat, Tisna.
Tapi ada orang jahat yang mengirim polisi itu untuk menjahati aku.
Aku pun tak paham.
Terus gimana sekarang? Jalanlah.
Dia nggak ada, pergi.
Jangan nangis mulu, kenapa sih?
Itu Bang Ojak. Bang Ojak.
Bang Ojak udah dibebasin sama polisi.
Kata Bu Nur, Bang Ojak ditangkap polisi.
Udah, sudah, Tis.
Sekarang kau pergi, biar aku sembunyi di dalam ya.
Kata bapak saya, Indonesia itu sebagian besar penduduknya beragama Islam.

Itu bukan kata bapak kau.
Tapi itu hasil sensus.
Kalau polisi itu agamanya Islam, dia pasti sholat lima waktu.
Dan masjid itu tempat sholat, benar bukan?
Benar juga kata kau.
Tapi tenang, saya tahu tempat yang aman.
Buat Bang Patar ngumpet dan polisi nggak akan nyari.
Mak, jadi kau suruh aku sembunyi di dalam sini?
Iya bang, nggak ada yang lebih aman dari WC umum.
Tega kali kau, Tis.
Tapi tak apalah.
Kau tunggu di sini, jangan ke mana-mana kau.
Kalau saya tungguin, pasti ada yang curiga, Bang.
Benar.
ya sudah lah
tidak usah rapat bang
Sudah aman kah?
Tadi abang cuma nganterin mbak polisi nyariin Bang Patar.
Bukan abang ketangkep.
Bu Nurmala aja tuh yang sok tahu.
kamu nggak nyari juga kak ya

Masih mau dengerin abang cerita.
Ceritanya segitu doang.
Nggak dilebihin, nggak dikurangin.